Bulan Ramadan menjadi bulan penuh berkah bagi sejumlah pengusaha.
Meski di tengah pandemi, sejumlah inovasi dilakukan agar jualan tetap cuan saat Ramadan.
Lalu apa saja ide bisnis yang bisa dilakukan? Berikut informasinya.
Berbagai produk mulai dari makanan buka puasa hingga produk pakaian.
Mukena, sajadah, jamak dijual selama bulan Ramadan.
Beberapa pengusaha menggunakan bulan Ramadan ini sebagai ajang untuk mengais rejeki.
Meski masih di tengah pandemi.
Berbagai upaya dilakukan agar bisa meraup pundi-pundi.
Salah satunya Afrah Nurina yang menjalani bisnis pakaian sejak tahun 2000.
Selama Ramadan, Afrah memutuskan untuk memperluas produknya tak sekedar pada pakaian.
Sih awalnya rata-rata followersnya Imoto tuh agak kaget.
Aimono karena kimono baby dan dewasanya itu ya.
Kimono baby dan adultnya itu.
Terus mungkin mereka kaget.
Tiba-tiba kita posting produk yang beda.
Dengan cara tersebut, Afra mengaku mengalami peningkatan keuntungan hingga 4 kali lipat.
Cara lain dilakoni oleh Romi Nasir.
Pria yang menggeluti bisnis makanan dan minuman sejak 5 tahun lalu ini.
Memilih cara dengan memberikan diskon khusus bagi pelanggannya selama bulan Ramadan.
Trik kita itu mungkin seperti paket untuk 10 orang dapat fee satu orang.
Menurut perencana keuangan Mahakaya Investama, ada 3 tips untuk berdagang selama bulan Ramadan.
Salah satunya berinovasi sesuai dengan perubahan lingkungan.
Tentu untuk meraih keberkahan adalah bagaimana bisnis.
Kita juga harus mempunyai dampak sosial.
Asad juga menambahkan, bulan Ramadan di tengah pandemi bisa menjadi lahan cuan bagi para pengusaha.
Dengan memaksimalkan isu kesehatan sebagai produk jualan karena dinilai memiliki daya tarik tinggi bagi konsumen.